Jalan Asoka 3.
Sekarang saatnya kirim hadiah buat Syanti.
Tolong jangan ceritain ke siapa pun soal aku sama Roy ya, Pa.
Karena memang yang sebenarnya yang terjadi malam itu aku nggak ada apa-apa sama Roy.
Papa tahu kan, rumah tangga aku sama Nino baru aja membaik.
Kalau masalah ini dibesar-besarkan, bisa hancur pak rumah tangga aku.
Orang tua Nino juga makin gak percaya nanti sama aku, Pa.

Gak akan kasih tahu siapa-siapa.
Tapi Papa akan pantau terus masalah ini.
Karena kalau kamu bohong.
Sangat kecewa sama kamu.
Salam buat Nino ya.
Hati-hati di jalan, Pa.
Maafin aku, Pa.
Maaf, aku nggak sanggup kasih tau papa yang sebenarnya.
Tadi aku bolak balik nungguin, kirain belum balik.
Ternyata udah balik.
Enggak kok, baru juga nyampe.
Makasih ya udah nunggu.
Ya, Papa cuma nanyain masalah kejadian yang kemarin di Pandora Cafe.
Papa pengen tahu versi aku kayak gimana.
Berarti udah gak ada masalah lagi kan?
Semuanya udah clear kan?
Soalnya dari wajahnya papa kelihatan banget kalau papa itu serius.
Ya mungkin papa udah diceritain semuanya kan sama Mbak Andin.
Aku udah ngejelasin juga semuanya.
Tapi semua baik-baik aja kok sayang.
Barusan aja Andin udah jelasin semuanya ke saya.
Saya siap bantu, Pak.
Ya, kita bisa ketemu siang ini, Pak.
Biar saya jelaskan semuanya.
Kebetulan siang ini saya ada kelas.
Gimana kalau Pak Randy temuin saya di Stanford Cafe?
Baik, Pak, saya ke sana.
Terima kasih sebelumnya.
Makasih banyak ya, Kak.
Kamu udah mau bantuin aku terus loh.
Aku beruntung ketemu sama kakak dan kenal sama kakak dengan baik.
Gue kan udah pernah bilang ke lo.
Kalau lo udah gue anggap sebagai adik gue sendiri.
Dan gue percaya banget kok.
Bukan lo yang melakukan pembunuhan itu.
Jadi sekarang gue bakal buktiin itu semua.
Kalau apa yang gue pernah omongin ke lo itu benar.
Makasih banyak ya, Kak.
Ini juga aku harus balik karena sebentar lagi udah mau masuk kelas ya.
Lo duluan aja.
Gue masih harus nunggu Pak Randy.
Thank you ya, Kak.
Papa kok belum pulang juga ya?
Ditelepon juga gak diangkat lagi dari tadi.
Duduk dulu.
Bentar yuk, aku mau ngomong sama kamu.
Pada saat pernikahan Andin dan Nino.
Elsa pergi sama Roy.
Ke sebuah klub.
Dan mereka mabok.
Elsa pulang dalam keadaan mabuk.
Makanya tadi papa ketemu sama Elsa.
Ternyata tadi papa memang ketemu sama Elsa.
Elsa sudah mengakui bahwa dia ketemu sama Roy.
Dan dia memang.
Minum-minum sampai mabuk bersama Roy.
Tapi tidak lebih.
Bahwa orang yang menghamilinya.
Pada saat itu adalah temannya.
Yang jadi pertanyaan Papa sebetulnya adalah sekarang.
Orang yang menghamili.
Sementara Elsa bilang.
Ini mana yang benar?
Ada yang disembunyikan dari papa.
Atau yang bohong siapa?
Antara kamu atau Elsa.